Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto mengatakan pihaknya menunggu hasil rekapitulasi yang bakal diumumkan Komisi Pemilihan Umum meski ada desain untuk memenangkan calon tertentu.
Keyakinan ini diperkuat dengan adanya pernyataan sejumlah pakar IT.
Hasto menegaskan jika PDI Perjuangan tidak akan berhenti bersuara soal kecurangan sebelum dugaan kecurangan pemilu diselesaikan.
Kita tunggu, tapi dari tadi yang diungkapkan oleh para pakar IT, itu kan begitu banyak hal-hal yang secara sistematik didesain bagi kepentingan calon tertentu.
Dan kemudian betapa suara rakyat menjadi mudah dimanipulasi. Begitu banyak kejanggalan yang bisa dibuktikan secara ilmiah.
Sementara.
Wakil Sekjen Partai Kebangkitan Bangsa Saiful Huda mengaku tidak menolak hasil rekapitulasi suara yang akan disampaikan Komisi Pemilihan Umum.
Kini partai dan tim pemenangan nasional Anies Baswedan Muhaimin Iskandar akan fokus pada sengketa hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Selain proses hukum, Huda mengaku PKB juga tetap berjuang mengajukan hak angket di DPR.
363 95, calon 6 4 6, calon 7 6. Jumlah suara sah partai politik dan calon.
Ini kan hampir sama. Nah, yang sedang dikeluhkan dan yang sedang menjadi perbincangan publik itu kan pra TPS.
Nah, itulah kenapa relevan bergulirnya hak angket itu.
Jadi dua-duanya, satu ranah hukum yang disediakan oleh regulasi, yang kedua ranah politik yang disediakan melalui hak angket.
KPU telah mengesahkan hasil rekapitulasi suara nasional Pilpres sebanyak 36 provinsi dari total 38 provinsi.
Dari keseluruhan provinsi yang melakukan rekapitulasi, pasangan Capres Prabowo Gibran unggul di 34 provinsi.
Sedangkan dua provinsi lain unggul pasangan Anies Muhaimin.